Oke, drakor oh drakor, sudah ada Eva Latifah, Ketua Prodi Bahasa dan Kebudayaan Korea Fakultas Ilmu Budaya UI.
Selamat malam Mbak Eva. Ini yang paham banget soal drakor karena ngajarin baik, ngajarnya soal drakor katanya.
Ya, saya masuk pecinta drakor juga. Dan saya ngajar drama Korea kebetulan di kampus. Oke.
Saya baru tahu malah UI itu ada subjek dosen untuk ngajar drama Korea loh, Mbak Eva.
Oh, ada mata kuliahnya, Mbak.
Ada mata ini karena memang drakornya lagi ngehits banget atau gimana? Emang dari dulu ada?
Oh enggak, itu semenjak dari prodi Korea berdiri, mata kuliah itu sudah ada memang.
Masuk dalam kurikulum kita, iya.
Kita ngomongin soal invasi Korea ya, Mbak Eva, dalam hal ini lebih spesifik ngomongin soal drakor lah ya, drama Korea.
Apa sih sebenarnya resepnya? Kalau kita lihat kan sebenarnya simple ya.
Ya ini sama kayak sinetron lah, tapi balutannya mungkin beda, vibesnya mungkin beda.
Tapi kenapa sebegitu besar ini menjadi magnet digandrungi orang-orang di seluruh dunia?
Jadi saya rasa memang ini kali ya Mbak, karena drama Korea itu pintar sekali membungkus gitu ya ceritanya dengan sangat baik.
Dan satu tayangan itu dia.
Bukan cuma hanya menjual tampang yang katanya begitu ya, orangnya ganteng-ganteng.
Bukan cuma itu, tapi di satu paket gitu.
Jadi one package, kita nonton satu tayangan, ceritanya bagus, orang yang ditontonnya oke, setting tempatnya juga enak buat dilihat gitu.
Jadi semua itu membuat orang untuk betah melihatnya gitu.
Dan nggak di apa, kalau ceritanya sudah bagus, kalau di Indonesia kan jadi berapa ribu episode gitu ya.
Kalau di Korea kan ya memang sudah waktunya selesai, selesai gitu.
Yang panjang itu rata-rata kan 16 episode udah.
Kalau sudah selesai ya selesai begitu, Mbak.
Oke, tapi dibalik itu semua coba kita ngelihat mereka itu kan selalu menggunakan bahasa Korea ya.
Artinya ini bukan bahasa Inggris, bahasa universal yang bisa dipahami oleh semua orang ya.
Semua orang ngerti, tulisannya pun jelimet, susah.
Nah, tapi kenapa itu akhirnya bisa menyerap gitu?
Ke mana pun negaranya, apa pun budayanya, semua orang bisa nangkep.
Jadi itu sebetulnya strategi yang orang Korea pegang.
Jadi mereka itu punya satu moto gitu ya.
Selain bahwa mereka mencoba menyebarkan budaya yang mereka punya gitu.
Salah satunya tentu dengan bahasa gitu.
Terus juga kontennya dia, bajunya, misalnya handuknya, makanannya.
Tapi juga mengandung nilai-nilai universal yang sifatnya global gitu.
Jadi makanya mereka ceritanya juga cerita ada yang cerita.
Klasiknya seperti yang di awal-awal itu ada di Gangnam ya.
Ada apa, Jewel in the Palace gitu ya.
Terus sekarang juga banyak cerita-cerita yang settingnya di kerajaan gitu.
Tetapi cerita-cerita yang modern, yang kisah anak muda sekarang gitu.
Dan orang-orang semua bisa paham, itu justru membuat orang malah jadi tertarik.
Jadi ini satu strategi yang saya rasa luar biasa sekali.
Orang Korea juga waktu menulis lagu gitu misalnya, awalnya agak ragu ini.
Kira-kira pasar internasional mau nerima nggak ya?
Tapi ternyata justru dengan dia tetap mempertahankan satu ciri khas dari Koreanya.
Termasuk salah satunya adalah bahasanya, orang malah jadi.
Oh oke, ini berarti bedanya drama Korea dengan drama dari Jepang misalnya.
Atau drama dari Taiwan yang dulu lebih dulu masuk ke Indonesia ya.
Kita ingat dulu ada F4 gitu ya, Meteor Garden.
Itu kan awal-awalnya orang tidak bisa membedakan waktu Korea masuk ini punya Taiwan atau punya Korea.
Tapi makin ke sini dengan mereka tetap mempertahankan bahasanya, tidak didubbing gitu ya.
Itu malah justru orang jadi notice gitu, oh oke, ini ternyata drama Korea keren gitu.
Kalau kita ngomongin soal general ya, apa mix K-popnya atau drakornya.
Jauh sebelum yang sekarang lagi ngehits itu kan sebelumnya ada J-pop gitu.
Atau mungkin tadi Mbak Eva sampaikan ada Meteor Garden yang dari Taiwan ya.
Kan.
Nah, kemudian apa yang membedakan si drakor ini berbeda dengan senior seniornya?
Sampai sekarang tuh jadi adiktif orang-orang kayaknya nonton.
Saya rasa dari segi cerita mungkin Korea juga nggak selamanya dia memang original dari Korea.
Jadi mereka justru ada juga banyak adaptasi dari cerita dari Jepang gitu, dari Taiwan.
Tapi kemampuan mereka mengolah kembali cerita adaptasi yang diambil dari luar.
Itu justru akhirnya booming juga di negara asalnya gitu loh.
Jadi kayak yang apa namanya Meteor Garden itu kan juga sempat dibuat juga di Korea ya.
Yang Boys Before Flowers itu kan juga adaptasi.
Tapi booming dan di negara asalnya juga itu jadi terkenal di Jepang gitu ya.
Nah, saya rasa ini sebetulnya karena kemahiran Korea untuk membuat cerita supaya menarik.
Jadi kalau Mbak perhatikan setiap di ending sebelum ke episode berikutnya itu bikin orang.
Aduh, besok ceritanya apa lagi ya gitu.
Jadi itu Korea keren banget sih saya rasa untuk membuat cerita menjadi menarik sedemikian rupa.
Orang jadi tetap memaksa kita untuk stay tune gitu ya.
Dan banyak variasi cerita yang nggak semuanya sama.
Kita mungkin yang terbaru kan ada Itaewon Class yang karena booming itu mau dibuka.
Dibuka sekuen yang keduanya ya, mau dibikin Itaewon Class yang kedua.
Jadi itu.
Saya rasa yang membuat drama Korea jadi, apalagi sekarang nih kalau kita kaitkan dengan kondisi.
Sekarang kita semua lagi ada di rumah aja, belajar di rumah aja.
Orang pasti mencari hiburan, mencari satu pelarian untuk supaya nggak stres.
Ke mana ya rata-rata banyak juga yang tadinya nggak nonton drama sekarang jadi nonton drama Korea gitu, Mbak.
Oke, termasuk dengan adanya atau kehadiran drama-drama Korea ini di platform streaming online kan sekarang, Mbak Eva, itu juga.
Itu juga membantu sangat.
Medium yang sangat membantu.
Baik secara legal maupun ilegal gitu.
Ya, jadi itu tentu menjadi satu fenomena baru yang saya rasa kalau Indonesia bisa ngikutin itu lebih bagus sih ya.
Jangan apa, jangan terlalu seperti sinetron sekarang lah.
Jadi kalau ada K-pop mungkin sekarang ada E-pop nantinya ya, mudah-mudahan.
Mudah-mudahan aja gitu.
Korea juga awalnya kan juga mereka belajar dari adaptasi dulu ya di yang awal-awal.
Tapi kini kan mereka juga mulai.
Bikin cerita yang juga bukan mulai lagi, malah sudah sangat lebih maju daripada mendahului dari Jepang atau China, Taiwan.
Oke, Mbak Eva, terkait dengan jalan cerita, dengan hadirnya drama Korea di layanan streaming online.
Banyak juga mungkin pecinta drakor yang dari zaman dulu gitu sekarang yang merasa kok kayaknya alur cerita atau jalan cerita.
Ketika sekarang drakor ini semenjak.
Semakin go internasional kok agak berbeda, ada pergeseran.
Kalau mungkin misalnya dulu cinta-cintaan, kemudian ya cerita cinta komedi, drama dan segala, sekarang lebih banyak kayak ke konflik ya kan.
Anda juga melihat ada pergeseran itu mungkin karena memang konsumtivitasnya semakin meluas, artinya yang harus dipuaskan bukan hanya pecinta drakor lokal dari Korea Selatannya aja, tapi juga dari banyak negara nih.
Ini sebetulnya salah satu strategi yang dipakai Korea untuk tetap mempertahankan Hallyu gitu ya.
Jadi sekitar 10 tahun di awal gitu, kan mereka mulai terkenal 2000-an awal.
Lalu 2010-an itu sudah ada isu kayaknya nih Hallyu nggak bakal bertahan deh, kayaknya udah selesai deh, banyak yang bilang begitu.
Tapi ternyata kan sampai sekarang ini sudah hampir 20 tahun gitu ya.
Masih ternyata masih bisa bertahan.
dan salah satu caranya ya saya lihat ada hal yu
Yang saya lihat adalah mereka selalu mencari ide yang baru, yang apa namanya, yang membuat orang supaya tetap tertarik gitu.
Jadi saya juga termasuk yang nonton dari awal ya, drama-drama Korea termasuk korban di awal gitu ya.
Sampai sekarang juga saya masih nonton dan makin ke sini ceritanya itu sudah makin beragam gitu.
Mulai dari yang masuk akal sampai yang kayak fantasi gitu ya.
Yang kayak kemarin King of Eternal Monarch gitu yang si Lee Min Ho gitu kan, itu juga.
Sesuatu yang sebetulnya di dalam dunia nyata kayaknya nggak mungkin terjadi.
Tapi kemudian dia olah sedemikian rupa, diceritakan sedemikian rupa.
Dan tokoh yang mainnya juga ganteng meskipun tidak se-booming dari Itaewon Class gitu.
Dan Crash Landing on You misalnya.
Tapi ini salah satu bukti bahwa dari satu masa penayangan drama aja temanya udah macam-macam gitu.
Yang 2020 aja udah macam-macam ceritanya.
Jadi kita mau nggak mau jadi nonton semua gitu, Mbak.
Saya juga ikutan nonton jadinya, jadi kehipnotis sendiri.
Mbak Eva terakhir singkat saja.
Keterlibatan dari pemerintah sendiri, Anda melihat, mengamati bagaimana pemerintah Korea Selatan memberikan insentif.
Atau menaruh support atau perhatian kepada sineas atau industri film Korea sehingga membuat drakor bisa sampai di titik yang sekarang?
Ya, kalau saya lihat sebetulnya pemerintah Korea itu memang luar biasa sekali ya.
Dari mulai Hallyu di awal gitu, itu saya dengar dari profesor saya, mereka sudah melibatkan penulis penulis gitu dari kalangan apa namanya akademisi.
Jadi termasuk dari universitas.
Profesor itu ditarik, diajak untuk memikirkan nih berikutnya kita mau bikin Hallyu yang gimana ya.
Terus kemudian dari industri misalnya perusahaan kayak Samsung zaman awal-awal kan mungkin orang nggak banyak yang tahu ya.
Mulai berkecimpung di dunia Korea belum banyak yang pakai Samsung.
Tapi coba sekarang yang pakai HP Samsung itu kan udah levelnya level atas gitu.
Kalau yang bagus-bagusnya gitu kan udah masuk ke dalam suatu yang di tingkat sosial tuh punya nilai yang tinggi gitu.
Nah, jadi sampai sekarang pun saya lihat pemerintah itu masih support gitu, meskipun tidak seterbuka yang dahulu gitu ya, apa yang mereka lakukan.
Saya coba cari-cari data juga yang dilakukan pemerintah itu misalnya waktu kemarin menang.
Di Cannes gitu ya, yang kita tahu film Korea yang terkenal itu.
Itu kan presiden juga sampai mengucapkan selamat gitu.
Dan kalau kita lihat juga kalau misalnya ada acara promosi dari pemerintah Korea untuk misalnya pariwisata Korea.
Pasti dari artis-artis Korea yang selalu diambil sebagai brand ambassador-nya.
Jadi ini dukungan pemerintah bukan hanya sekedar dalam hal apa namanya memberikan ruang.
Gitu di TV misalnya, oke silakan kalian buat, tetapi juga dukungan hal-hal yang seperti tadi gitu.
Ucapan dari pemerintah, diambilnya tokoh-tokoh atau perwakilan dari artis-artis Hallyu misalnya untuk jadi brand ambassador tertentu.
Itu juga menjadi satu bukti dukungan pemerintah terhadap dunia industri kreatif Korea gitu.
Makanya mereka juga sebetulnya pemerintahnya juga kan mendapat keuntungan yang luar biasa.
Dari hasil import.
Ya.
Masuknya pundi-pundi uang dari dunia industri kreatif Korea begitu.
Oke, terima kasih Mbak Eva, obrolan soal drakornya semakin menyemangati kita pokoknya untuk nonton drakor.
Intinya sih sebenarnya kalau yang positif kita ambil aja ya hikmahnya ya.
Mudah-mudahan kita hasil karya anak bangsa juga bisa melesat di dunia seperti drakor-drakor dan K-pop K-pop ini.
Terima kasih sekali lagi.